Inilah berbagai lukisan poster film hasil goresan tangan Parsad.
Yang tersimpan di studio Raja Wali Sinema Purwokerto.
Ada yang sudah selesai penayangannya.
Tapi ada juga yang baru akan dipasang di gedung bioskop.
Untuk membuat lukisan poster film,
Pria 55 tahun ini menggunakan cat air aneka warna.
Serta papan triplek berukuran 2,5 x 1,5 meter.
Sebagai panduan dalam membuat lukisan poster film,
Parsan biasanya mencontoh poster film yang dicetak di kertas.
Namun tidak dibuat sama persis.
Tak jarang lukisan poster justru ia buat berbeda dari aslinya.
Perpaduan warna yang digunakan juga disesuaikan dengan genre film yang akan ditampilkan.
Profesi sebagai pelukis poster film ini telah dilakoni Parsan selama 32 tahun terakhir.
Tak heran jika tangannya terlihat lincah saat menggoreskan cat di atas triplek.
Keahlian ini ia pelajari secara otodidak saat dirinya diminta membantu melukis poster film pada awal tahun 90-an.
Untuk membuat satu poster film, Parsan hanya membutuhkan waktu 2 hingga 3 jam saja.
Ya itu. Jadi kadang kalau dulu memang saya bukan lurah sini.
Jadi sering nonton kalau ada dongeng saya ya.
Senang, terus terang aja, saya senang sama lukisan itu, gambar-gambar dari dulu.
Hingga kini Parsan merupakan satu-satunya pelukis poster film yang masih tersisa di Rajawali Sinema Purwokerto.
Pihak Raja Wali sendiri masih mempertahankan Tarsan karena poster film dinilai masih menjadi ujung tombak untuk promosi.
Di tengah perkembangan media sosial yang begitu pesat.
Di samping efisien, hemat juga kalau pakai banner kan kita harus pesan dulu.
Nanti dipakainya pun setelah dipakai juga kurang bermanfaat.
Tapi kalau dengan tripleks.
Kita mungkin hanya ganti triplek kalau sudah kelihatannya sudah kurang bagus, kita tinggal.
Ganti tripleknya aja.
Poster sendiri menurut saya juga masih penting banget ya.
Walaupun kadang di Rajawali itu susah.
Maksudnya jauh dari kosan saya.
Tapi itu sangat menginformasikan kepada masyarakat gitu.
Kalau ada film apa aja yang sedang tayang di bioskop.
Meski perkembangan teknologi digital terus berkembang pesat.
Selama keahliannya masih dibutuhkan.
Parsan bertekad akan terus menekuni profesinya selaku pelukis poster film. Imam Abarwo.